Sejak pagi, puluhan warga sudah ramai memadati area Puskesmas Tanah Sereal.
Kota Bogor, Jawa Barat untuk mendaftar sebagai peserta simulasi vaksin COVID-19.
Dengan membawa bekal surat undangan.
Mereka melakukan verifikasi data ke petugas loket di area gerbang.
Sejumlah warga mengaku antusias mengikuti simulasi.
Dengan harapan bisa segera mendapat jaminan perlindungan.
Apalagi mereka yang profesinya berada di garis depan dan rawan terpapar.
Untuk pencegahan, mudah-mudahan dengan adanya vaksin itu kita semua aman.
Bagus juga sih untuk supaya sehat terhindar dari virus.
Sementara rombongan Presiden Joko Widodo juga mendatangi puskesmas setempat.
Untuk memantau langsung pelaksanaan vaksinasi.
Presiden mengaku sengaja berkunjung karena tinggal dekat lokasi puskesmas.
Pagi hari ini saya datang ke
Puskesmas di Kota Bogor ini, Puskesmas Tanah Sareal di Kota Bogor.
Karena kemarin saya mendengar bahwa di puskesmas ini akan diadakan simulasi untuk vaksinasi.
Dan karena memang saya tinggal di sini sehingga saya mampir ke.
Puskesmas Tanah Serial ini.
Usai memberi sambutan, Presiden langsung mengecek fasilitas puskesmas.
Dan memantau langsung proses simulasi vaksin massal.
Simulasi vaksin COVID-19 hari ini digelar serentak di kawasan Bogor dan Bali.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.